Pemerintah segera memulai vaksinasi COVID-19 tahap kedua kepada petugas pelayanan publik dan kelompok masyarakat berusia 60 tahun ke atas.
Kelompok masyarakat yang masuk dalam prioritas vaksinasi kali ini adalah mereka yang memiliki interaksi dan mobilitas tinggi sehingga rentan tertular dan menularkan virus corona.
Program ini akan berlangsung mulai minggu ketiga Februari dan ditargetkan selesai pada Mei 2024.
Total sasaran vaksinasi tahap 2 ini mencapai 38 juta orang dengan 21 juta lansia dan 17 juta petugas pelayanan publik.
Pemerintah juga memprioritaskan petugas transportasi dan pedagang pasar.
Dalam dialog interaktif virtual yang diadakan Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional bersama Kementerian Komunikasi dan Informasi pada Selasa siang, Baik, terima kasih, Mas Taufan. Pada tanggal 13 Februari yang lalu,
Dijelaskan bahwa penerima vaksin kali ini sudah didata oleh pemerintah melalui sistem.
Informasi Satu Data COVID-19 Kementerian Kesehatan.
Tidak perlu lagi melakukan pendaftaran karena pendaftaran ini sebagian besar sudah kita lakukan sebelumnya, tinggal datang menyebutkan nomor induk kependudukan.
Kalau tidak ada di dalam daftar, masih bisa melakukan secara manual dan tentunya menunjukkan bukti bahwa kalau misalnya beliau adalah sasaran tersebut adalah pedagang pasar, tentunya ada bukti yang menyatakan bahwa memang mereka adalah pedagang pasar.
Meski menjadi salah satu kelompok yang diprioritaskan dalam vaksinasi tahap kedua, PT Kereta Api.
Indonesia selaku operator transportasi tanah air berkomitmen terus menegakkan protokol kesehatan di semua stasiun. Ini dilakukan.
Demi menjaga seluruh pengguna moda transportasi ini. Jadi memang kita konsisten ya, kita konsisten, kita disiplin menerapkan protokol kesehatan ini. Maka
Terutama di pintu-pintu boarding.
Pada saat validasi pengecekan dokumen-dokumen, misalnya hasil pemeriksaan rapid test antigen, kemudian juga pemeriksaan suhu tubuh, dan juga penggunaan masker.
Kerjasama semua pihak diperlukan untuk mendukung upaya penanganan kesehatan dan mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Mulai dari masyarakat yang berdisiplin mematuhi protokol kesehatan hingga program 3T pemerintah.
Tetap waspada dan siap divaksinasi ketika vaksin sudah siap.